Belnya kenapa dibuka, Mas?
Biarin aja dibuka. Cuma bikin ribut aja nih, Bel.
Orang iseng aja pencet-pencet mulu. Nggak bisa tenang tau nggak jadinya.
Mas alasan aja.
Ini kopinya, Mas.
Siapa sih malam-malam begini pencet-pencet bel?
Ganggu orang aja.
Mungkin tamu, Mas.
Kita udah lama di sini, nggak pernah ada tamu yang datang malam-malam begini.
Saya juga udah bilang sama temen atau siapa pun yang saya kenal.
Saya nggak mau terima tamu lagi kalau udah malam-malam begini.
Barangkali tetangga, biar aku lihat ya.
Cepet lihat sana.
Pak Sanusi, ada apa?
Kami bermaksud untuk mengajak Pak Bustami ke rumah Bapak Haji Apuk, tetangga baru kita.
Malam ini Bapak Haji Apuk mengadakan selamatan.
Pak Bustami ada kan?
Tarti, siapa itu?
Kalau nggak kenal, suruh mereka pergi.
Pak Sanusi, Pak Pardi, Pak Danu, dan Pak Tono, Mas.
Mau ngajak kondangan ke rumah Pak Haji Apuk.
Suruh mereka pergi.
Saya nggak punya waktu untuk kondangan.
Tuh, iya kan benar, Pak.
Dia nggak akan mau pergi.
Nanti bisa-bisa kita terlambat.
Maaf, Bapak-bapak.
Suami saya memang lagi banyak kerjaan.
Kalau ada waktu dia pasti mau ikut.
Alah, itu cuma alasan, Pak.
Dia itu memang tidak mau bermasyarakat.
Buktinya kita undang berapa kali.
Nggak pernah datang.
Betul, Pak. Orangnya memang begitu.
Kami permisi dulu saja.
Dan sampaikan salam kami kepada Pak Bustami.
Mas ini gimana sih?
Kita kan hidup di kampung.
Sejak kita pindah di kampung ini,
Mas nggak pernah mau bergaul dengan warga di sini.
Buat apa bergaul sama mereka?
Mereka itu nggak sederajat dengan saya.
Hidup di kampung itu butuh bermasyarakat, Mas.
Siapa yang mau ngantar mayat kita ke kubur?
Kalau bukan tetangga kita?
Memangnya mayat bisa jalan sendiri?
Itu kok kamu pikirin sih?
Kalau kita ada uang,
Apa juga kita bisa beli.
Kita bayar aja orang yang mau nguburin kita.
Loh, belnya kenapa dibuka, Mas?
Biarin aja dibuka.
Cuma bikin ribut aja nih, Bel.
Orang iseng aja pencet-pencet mulu.
Gak bisa tenang tau gak jadinya.
Mas, alasannya.
Minta sedekahnya, Tuan.
Saya nggak ada uang kecil.
Sekedar buat makan, Tuan.
Itu bukan urusan saya kamu lapar.
Saya nggak ada uang kecil.
Orang bandel kalau dia berapa.
Rasain akal kamu. Tahu?
Maafkan suami saya ya, Pak.
Biarin dia kelaparan.
Bukan urusan kita tahu.
Mas, dia kan nggak bersalah.
Kenapa Mas sakiti dia?
Mbak, sebaiknya Bapak cepat pergi.
Ini ada uang.
Untuk beli makanan, ya.
Terima kasih, Bu.
Terima kasih, Pak.
Cepat pergi sana.

Kamu cepat pergi dari sini.
Kamu balik lagi.
Saya patahkan kaki kamu.
aku pergi dulu mas
Mengantar sayuran ini ke Bu Minarti.
Pak Bustami galak.
Salah-salah dikit kamu bisa digampar.
Gak mungkin lah.
Aku kan cuma mau ngantar sayuran ini.
Loh, kok nggak ada belnya?
Ada orangnya nggak ya?
Gangguin orang tidur aja.